Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Gubernur Nusa Tenggara Timur Victor Bungtilu Laiskodat.
Mengeluarkan wacana menaikkan harga tiket masuk Taman Nasional Komodo.
Kenaikan ini lebih dari 30 kali lipat untuk wisatawan asing.
Dan ratusan kali lipat untuk wisatawan lokal.
Dilansir dari laman Detik Travel, Gubernur NTT Victor Bungtilu Laiskodat.
Menjelaskan bahwa turis asing yang datang ke Komodo.
Harus merogoh kocek sebesar 500 dolar Amerika Serikat.
Atau lebih dari 7 juta rupiah.
Harga ini naik puluhan kali lipat dari tarif sekarang Rp150.000.
Di hari kerja dan Rp225.000 di hari libur untuk wisatawan asing.
Sedangkan bagi wisatawan lokal dikenakan biaya sebesar 100 dolar. Isolated to conserve.
Atau setara dengan Rp1.400.000. Land of the Dragons.
Angka ini berlipat ratusan kali lipat dari tarif Rp5.000 saat ini.
Di hari kerja dan 7.500.
tujuh lima ratus rupiah di hari libur
Sedangkan bagi kalangan wartawan tidak dikenakan biaya alias gratis.
Namun harus memenuhi sejumlah persyaratan khusus.
Menurut pihak Pemprov NTT, harga tersebut sebanding dengan apa yang didapatkan.
Oleh wisatawan di Pulau Komodo.
Dan saat ini kita sudah terhubung lewat sambungan telepon.
Dengan Kepala Dinas Pariwisata Nusa Tenggara.
Kalau di sana sudah malam ya Pak Marius.
Ya, selamat sore Mbak Fani, para pemirsa di rumah.
Selamat sore waktu Jakarta dan selamat malam waktu Indonesia Tengah.
Pak Marius, kita langsung saja nih terkait dengan wacana adanya kenaikan harga tiket.
Masuk ke Pulau Komodo.
Saat ini pembahasan masih sedang berjalan ya.
Jadi begini, dasarnya begini.
Komodo adalah salah satu dari tujuh keajaiban dunia.
Binatang purba yang tidak ada di negara lainnya.
Hanya ada di Indonesia, khususnya di Nusa Tenggara Timur.
Lebih khusus lagi di Manggarai Barat ya.
Binatang purba ini adalah suatu binatang langka.
Yang sudah diakui juga sebagai salah satu dari tujuh keajaiban dunia.
Dan diakui secara internasional.
Mempelajari sejarah masa lampau.
Mempelajari perkembangan jutaan tahun yang lalu.
Dari kehadiran binatang ini ya.
Jadi para ilmuwan tentu bisa mendapatkan cerita-cerita antropologi.
Cerita-cerita geologi di masa lalu dengan melihat peninggalan-peninggalan purba seperti ini.
Dan ini sesuatu yang langka.
Itu dari segi ilmu pengetahuan ya.
Kemudian dari segi apa namanya eksotika, kepesonaan.
Taman Nasional Komodo ini adalah suatu wilayah yang sangat luas.
Yang sangat indah dan mempesona, tidak hanya di daratannya tetapi juga di bawah lautnya.
Kalau kita bandingkan dengan destinasi-destinasi wisata di luar negeri.
Harga yang sekarang diberlakukan di Taman Nasional Komodo.
Sesuai dengan peraturan pemerintah nomor 12 tahun 2014 itu sangat rendah.
Sehingga Bapak Gubernur berpendapat bahwa harga ini.
Harus ditinjau kembali sehingga untuk ke depan.
Kita berkoordinasi dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Untuk bersama-sama mengelola Taman Nasional Komodo.
Hingga memberikan penata nilai tambah ekonomi bagi masyarakat Nusa Tenggara Timur.
Sehingga Bapak Gubernur dalam statementnya menetapkan per passenger.
Khusus untuk wisatawan asing dikenakan tarif
dan lima ratus dolar itu tidak hanya untuk sebagai type of transportation untuk para rakyat yang berpengalaman
Dan $500 ini tidak hanya untuk melihat biawak komodo,
Tetapi juga untuk menikmati seluruh kawasan Taman Nasional Komodo.
Termasuk Pulau Rinca, Pulau Padar, Pantai Pink, Pantai Pink, dan sekitarnya.
Jadi harga ini sebetulnya sudah menjangkau beberapa destinasi wisata yang ada di Taman Nasional Komodo yang sangat luas ini.
Kalau kita bandingkan dengan tarif di luar negeri, ya kita sudah mengunjungi beberapa negara.
Untuk mengunjung apa namanya melihat gajah di Rwanda saja dikenakan 750 dolar loh, Mbak.
Ya, itu kalau kita kaitkan dengan rupiah kita lebih dari Taman Nasional Komodo.
Sehingga Bapak Gubernur melihat bahwa destinasi wisata kita, khususnya di Nusa Tenggara Timur,
Selama ini sangat rendah sehingga tidak memberikan dampak ekonomi untuk.
sehingga kita tidak memastirakan rakyat di bintang tenggara timur
Itu filosofi dasarnya.
Pak Marius, dengan adanya semua fakta terus kemudian juga argumen-argumen yang mendasari ini adanya kenaikan harga tiket.
Tapi yang ditakutkan adalah apakah ini tidak menjadi bumerang
Jadi bisa orang-orang terutama wisatawan lokal ya Pak yang mau berangkat ke Pulau Komodo.
Apa jadi tidak mengurungkan niat gitu dengan melihat kenaikan yang cukup signifikan gitu dengan harga tiketnya?
Ya, saya kira tidak ya.
Memang ada pro kontra, ada yang pro, ada yang kontra.
Tetapi mari kita melihat filosofi dasarnya ya.
Kalau kita mau memberikan apresiasi terhadap eksotika kepesonaan destinasi wisata kita di seluruh Indonesia.
Termasuk di Nusa Tenggara Timur ya, kita juga harus melihat dari sisi apresiasi dalam bentuk retribusi atau tarif masuk destinasi itu.
Ada memang sebagian yang mengkhawatirkan.
Bahwa wisatawan internasional akan berkurang datang ke sini.
Tetapi bagi kita adalah kita mau menunjukkan kepada dunia bahwa kualitas kepesonaan itu memang sangat mahal. Ya.
Ya, saya memberikan ilustrasi.
2 minggu lalu kami berada di London dan kami lari ke Liverpool untuk melihat stadion Anfield di Liverpool ya.
Bagaimana mahalnya masuk stadion itu ya.
Apa namanya, karena mereka menjadikan stadion itu destinasi wisata.
Minat khusus dan ratusan wisatawan internasional melihat stadion itu untuk melihat tempat para pemain makan.
Lalu kemudian jumpa pers, ganti pakaian dan sebagainya.
Masuk saja itu 50 pound sterling per orang ya, hampir 1 juta rupiah.
Begitu kita masuk ke dalam lagi, ada spot-spot khusus yang kita bisa foto.
Tetapi ada juga yang mereka foto dan kita dikenakan charge 20 pound sterling per satu foto.
Yang kalau kita lihat sangat sederhana.
Itu berarti hampir 1,5 juta ya.
Nah, ini kalau kita lihat angka $500 itu dibandingkan dengan kepesonaan, dengan kualitas destinasi wisata ini, Taman Nasional Komodo.
Sebenarnya angka itu sangat rasional ya.
Dan Bapak Gubernur menghendaki bahwa kita harus mulai memberikan pesan kepada publik bahwa sesuatu yang berkualitas tinggi memang sangat mahal ya.
Oke, Pak Marius saya harus potong dulu.

Oke, Pak Marius, saya potong dulu Pak Marius ya.
Pak Marius, ini kalau misalnya mengenai harga tiketnya sendiri, apabila nanti jadi ditingkatkan jadi naik ya dengan untuk Taman Nasional Komodo ini sendiri,
Apakah nanti akan ada transparansi?
Larinya ke mana saja, terus kemudian juga pemasukan ini atau diibaratkan masuk ke sektor mana saja gitu Pak?
Kami sementara menciptakan sistemnya ya, sistem elektronik ya.
Jadi ini kan nanti kerjasama dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan dan pemerintah provinsi.
Dan Gubernur Nusa Tenggara Timur memang menghendaki supaya Taman Nasional Komodo itu walaupun berada di bawah otoritas pemerintah pusat.
Khususnya Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, tetapi juga pemerintah provinsi mau supaya Taman Nasional ini memberikan dampak ekonomi pada masyarakat sekitar.
Di mana Taman Nasional itu berada ya, di Nusa Tenggara Timur.
Dan gubernur menghendaki supaya dia memberikan dampak pada kesejahteraan masyarakat.
Nah, uang itu ke mana? Uang itu tentu nanti dimasukkan ke dalam kas negara, ya kas daerah.
Lalu kemudian nanti tentu kita bersama-sama dan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan akan menghitung berapa porsi untuk pemerintah pusat.
Berapa porsi untuk pemerintah provinsi dan berapa porsi untuk pemerintah Kabupaten Manggarai Barat. Ya,
Kalau kita lihat apakah nanti sistem pembagiannya itu secara transparan, pasti transparan. Ini.
Ini uang negara ya, ini pendapatan negara ya.
Nah, selama ini pendapatan negara bukan pajak, itu yang disetorkan langsung ke kas negara, langsung ke pemerintah pusat dari Taman Nasional Komodo.
Dan beberapa tahun terakhir memang diberikan juga kepada pemerintah Kabupaten Manggarai Barat, tetapi masih sangat sedikit dibandingkan dengan kualitas di sini.

Baru untuk bisa memperlakukan Taman Nasional Komodo itu sebagai satu kawasan wisata internasional yang berkelas dan bergengsi dan bermartabat ya.
Karena itu juga sistem pembayarannya tentu nanti akan diubah.
Kita sedang mengkaji itu, kita sedang menghitungnya itu dari berbagai aspek, Mbak Fani.
Baik, terima kasih Pak Slamet, kita sudah dapat, maksud saya Pak Marius, kita sudah dapat poinnya, tapi kita harapkan memang.
Walaupun nantinya wacana ini akan jadi, harga tiket ini akan naik, semoga menjadi sebuah hal baik bagi negara kita ya.
Terima kasih Pak Marius sekali lagi atas waktunya.